Ya, sudah 2 tahun ini Arkan mengikuti pendidikan secara homeschooling.
Tapi terlihat bahwa masyarakat tetap melakukan konsumsi.
Ketika rupiah menguat gitu ya.
Kalau dengan PDIP saya belum melihat ya.
Yang kedua, golongan paling rentan pada tekanan ekonomi.
Dari hasil catatan tersebut sebenarnya kita akan paham ke mana saja larinya penghasilan yang kita punya.
Dengan syarat harus dilakukan proses pemurnian terlebih dahulu.
Dan rencananya besok KBRI akan memberikan bantuan logistik kepada mereka.
Dari satu kintal itu kalau misalnya dijual keluar itu bisa sampai 30.000 per kilo.
Kalau mencari income dari selain hak siar ya emang kalau di bawah profesional emang lebih.
Jadi bisa 2-3 hari atau seminggu atau 2 minggu sebelumnya.
Maka silakan diperjuangkan untuk menemukan alat bukti baru.
Sehingga menghambat kendaraan dan juga jalur pejalan kaki.
Selanjutnya, dari berdasarkan RKAB yang disetujui,
Sebelum naik ke mesin pengukusan, adonan akan disaring untuk menghindari adanya sisa gula pasir yang belum larut sempurna.
Kita kan manusia gitu ya.
Belum ada kayak, ah gue mau seriusin basket, belum, kayak masih pengen nyoba olahraga.
Jadi too much, too soon, too fast itu yang menjadi masalah gitu.
Hutabarat akan dilaksanakan.
Kalau Tuhan bukan yang kasih jalan gitu loh.
Ada pula mereka yang bergantung pada hasil alam.
Terus di Norway sendiri ada peraturan.
Tabung gas itu evakuasi terakhir, dibawa ke tempat yang terbuka, Pak, jangan di dalam. Baru
Pertama lihat sekolahnya udah rusak ya.
Yang pertama Anies Muhaimin, ini salah satu visi misinya memperkuat sistem pertahanan dan keamanan negara serta meningkatkan peran dan kepemimpinan Indonesia dalam kancah politik global untuk mewujudkan kepentingan nasional dan perdamaian dunia.
Untuk meningkatkan ekonomi masyarakat.
Menurut Kepala Laboratorium Hidrogeologi dan Hidrogeokimia Institut Teknologi Bandung Irwan Iskandar,
Sosialisasi terus dilakukan untuk mencegah dan mengendalikan wabah PMK di ibu kota.
Dan proyek kereta api Metronet di West Australia.
Regulasi itu kan masih terpisah-pisah sistemnya.
Bu, pandangan Anda bagaimana Bu?
Beragam jenis jeruk pamelo seperti adas duku, adas nambangan, serinyonya, Bali, dan Jawa ditanam di sini.
Toraja memang memiliki banyak keistimewaan, bukan tingkat nasional, melainkan dunia.